Anda masih bersama kami di Good Morning.
Jika Anda sering melihat ataupun mengecek timeline di media sosial.
Tentu tahu nama ini, Noval Guryanto.
Seorang pesepeda asal Bogor yang kemudian berkeliling dunia.
Tewas saat sedang bersepeda berkeliling dunia.
Tepatnya di India karena diduga mengalami kecelakaan pekan lalu.
Pemakaman Novel di TPU Rimbawan Loji, Kota Bogor, Jawa Barat.
Malam tadi diwarnai tangis haru keluarga.
Sebelumnya jenazah korban divisum di forensik RSUD Ciawi.
Usai dipulangkan dari India.
Naufal Kuryanto dimakamkan di TPU Rimbawan Komplek Loji,
Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu malam.
Ibu korban nyaris pingsan saat melihat jasad anaknya dimasukkan ke liang lahat.
Sebelumnya, jenazah pemuda 28 tahun itu sempat divisum di RSUD Ciawi.
Usai dipulangkan dari India.
Naval Kuryanto menjadi tenar usai viral di media sosial.
Lantaran bersepeda keliling dunia seorang diri.
Selama 8 bulan, ia menempuh jarak lebih dari 6.000 km.
Dan menyusuri 7 negara.
Yakni Singapura, Malaysia, Vietnam, Laos, Myanmar, Thailand, dan India.
Almarhum ini yang paling semangat.
Paling punya niat untuk touring gitu ya.
Petualangan Naval berakhir karena ia diduga mengalami.
Kecelakaan.
Saat melintasi jalur curam di perbatasan India-Nepal.
Jasadnya ditemukan di sebuah jurang pada Kamis 7 Desember lalu.
Keluarga dan rekan korban berharap.
Semangat juang Naval Kuryanto dapat mengharumkan nama Indonesia.
Sekaligus menggaungkan gaya hidup sehat melalui olahraga sepeda.
Muhammad Juanda, Bogor.
Lantaran ia bersepeda melintasi 7 negara seorang diri.
Ia pun telah menempuh jarak ribuan ribu kilometer.
Dan menyusuri 7 negara yakni Singapura, Malaysia, Vietnam,
Laos, Myanmar, Thailand, dan berakhir di India.
Umar Tono Naval Kuryanto ditemukan tewas di jurang di Utarakan,
Sebuah negara bagian di India Utara.
Saat bersepeda melintasi 7 negara sendirian.
Dengan menggunakan sepeda hasil rakitannya sendiri.
Nafa berangkat dari Bogor menuju Nepal pada 10 Mei 2017.
Saat dalam perjalanan menuju Nepal.
Naval juga sempat mengajar bahasa Inggris ke anak-anak di Vietnam.
Rencananya, Naval akan kembali ke Indonesia pada Januari 2018.
Setelah mimpinya bersepeda dari Indonesia hingga Nepal tercapai.
Namun mimpinya harus kandas.
Ia diduga mengalami kecelakaan saat melintas di jalur berbahaya.
Di wilayah Uttarakhand, India bagian utara.
Jasad Naval ditemukan oleh penduduk sekitar di tepi jurang.
Bersama dengan sepeda miliknya.
Hingga saat ini penyebab pasti kematian Nafa belum diketahui.
Namun pihak kepolisian setempat menyebut Nafa meninggal.
2 hari sebelum ia ditemukan.